Kota Semarang, Jawa Tengah menyimpan jejak-jejak perjuangan bangsa Indonesia melawan penjajah.
Salah satunya adalah Gedung Sarekat Islam di kawasan Kampung Ligu,
Yang menjadi saksi perjuangan para pelajar dan cendekiawan melalui jalur pergerakan.
Tuan-tuan, sungguh besar nama kongres ini, Kongres Nasional.
Sarekat Islam di masa kolonial inilah salah satu organisasi yang ditakuti oleh pemerintah Belanda dan Jepang.
Sarekat Islam lahir dengan nama awal Sarekat Dagang Islam.
Yang didirikan seorang pedagang asal Laweyan, Solo, yakni Kiai Haji Samanhudi.
Pada kongres pertamanya 1912, nama Sarekat Dagang Islam berubah menjadi Sarekat Islam.
Di bawah komando.

Turut bergabung di Sarekat Islam antara lain Semaun dan Tan Malaka.
Kampung Ligu Utara Gendong Semarang menjadi saksi bisu aktivitas Sarekat Islam.
Gedung di atas tanah seluas 1.300 meter persegi yang sekarang dikelola oleh Yayasan Baitul Muslimin ini.
Merupakan gedung milik Sarekat Islam yang diberi nama Gedung Rakyat Indonesia atau GRI.
Gedung dibeli dengan uang yang dikumpulkan dari donasi masyarakat Semarang dan daerah-daerah lain.

Sarekat Islam kemudian mendirikan sekolah dengan nama Sarekat Islam School atau SI School.
Untuk menandingi sekolah milik Belanda saat itu.
Aktivitas sekolah dilakukan pada siang hari.
Pada malam harinya, gedung digunakan untuk rapat para petinggi membahas pergerakan melawan Belanda.
Masuknya nama Semaun dan Tan Malaka membuat nama Serikat Islam kian ditakuti Belanda.
Sayangnya pada 1922, kelahiran Partai Komunis Indonesia atau PKI yang dirancang di Gedung
Sarekat Islam Semarang ini membuat Sarekat Islam akhirnya terpecah menjadi dua kubu.
Pro PKI dan anti PKI.
Nah, tampaknya kemudian yang di Semarang itu.
Yang digerakkan oleh Semaun dan sebagainya itu memang sejak awal berpusat di sini.
Tampaknya menjadi kompleks masalahnya seperti itu.
Sampai akhirnya menjelang kemerdekaan ya.
Menjelang Indonesia merdeka.
Ya, gedung ini masih menjadi pusat dari kegiatan Syarikat Islam.
Apa yang sebetulnya yang di.
Aktivitas pergerakan kaum cendikiawan di Gedung Sarekat Islam.
Semakin menggema dan didengar oleh sejumlah tokoh pemuda nasionalisme saat itu.
Tak terkecuali Bung Karno dan Bung Hatta.
Yang sempat memberikan orasi penggemblengan masa Partai Indonesia.
Atau Partindo pimpinan Sartono di Gedung Sarekat Islam ini.
Orasi Bung Karno ini membuat Belanda meradang.
Dan meminta Bung Karno.
Gedung Sarekat Islam Semarang menjadi basis pergerakan kaum buruh.
Yang berafiliasi dengan PKI.
Sehingga sempat muncul kesan.
Tempat ini adalah gedung PKI.
Di sini itu banyak sekali dijadikan sebagai markas elemen-elemen buruh.
Misalnya ada buruh metal, ada buruh tekstil dan sebagainya itu banyak gitu.
Kemudian PKI ini.
Buruh-buruh tadi kan kemudian berafiliasi kepada PKI.
Nah, gedung ini kemudian.
Identik sebagai gedung PKI.
Padahal secara resmi tidak.
Itu hanya simpatisan-simpatisan buruh yang berafiliasi ke.
setelah peristiwa tiga puluh september seribu sembilan ratus enam puluh
Gedung Sarekat Islam Semarang berada di bawah penguasaan TNI.
Pemerintah kemudian menjadikan Gedung Sarekat Islam.
Sebagai bangunan cagar budaya yang harus dipertahankan keberadaannya.
Pada 2008, Gedung Sarekat Islam Semarang diserah terimakan kepada Yayasan.
Baitul Muslimin yang di dalamnya terdapat sejumlah organisasi keagamaan.
Seperti Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah.
Ya, gedung pertemuan yang ada di kawasan Kampung Ligu,
Gendong Semarang ini menjadi saksi bisu bagaimana para pemuda aktivis.
Yang tergabung dalam Syarikat Islam melakukan pergerakan.
Melawan penjajah kolonial Belanda hingga Jepang.
Di mana cara-cara pergerakan ini dianggap lebih cerdas.
Daripada melakukan peperangan secara fisik.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.